Para tersangka kasus penembakan istri TNI Rina Wulandari di Semarang, Jawa Tengah diduga merupakan kelompok bayaran.
Seiring dengan adanya pengakuan tersangka pelaku utama yang mendapat imbalan dari suami korban Kopral 2M.
Yang saat ini sedang diburu tim gabungan Polri dan TNI.
Kasus penembakan Rina Wulandari, warga Jalan Cemara Banyumanik, Semarang pada Senin 18 Juli lalu akhirnya terungkap.
Berbekal rekaman kamera pengawas dan keterangan sejumlah saksi, tim gabungan Polri dan TNI berhasil meringkus.
Empat tersangka penembakan di tempat berbeda, yakni Semarang, Demak, Klaten, dan Magetan.
Mereka adalah S alias Babi, AS alias Gondrong, S alias Sirun, dan P.
Petugas terpaksa melumpuhkan para tersangka dengan timah panas karena mencoba melawan dan kabur saat akan ditangkap.
Mereka diduga merupakan kelompok bayaran seiring dengan adanya pengakuan salah satu tersangka.
Yang mendapat imbalan uang dari suami korban, Kopral II Muslimin.
Tim gabungan Polri dan TNI kini berfokus memburu Kopda M yang menghilang hingga di satuan kerjanya.
Arhanud 15 Semarang dinyatakan tidak hadir tanpa izin.
Petugas juga meminta Kopda M segera menyerahkan diri sebelum dilakukan tindakan tegas dan terukur atas perbuatan yang disangkakan.
Motifnya ini terkait dengan yang menyuruh melakukan, yang memberi order.
Para pelaku ini kan adalah pelaku bayaran yang diberi upah oleh saudara M, suami dari korban itu.